Saudara, kantor berita Iran, IRNA, merilis video tim penyelamat membawa jenazah dari lokasi jatuhnya helikopter Presiden Iran Ibrahim Raisi di Provinsi Azerbaijan Timur, Iran.
Dalam video, anggota tim penyelamat mengangkut sesosok jenazah menggunakan tandu di tengah cuaca berkabut di sekitar lokasi kecelakaan helikopter.
Ribuan orang memberi penghormatan terakhir saat mobil pembawa jenazah melintas di kota Tabriz hari Senin.
Pemerintah Iran telah mengumumkan menggelar investigasi untuk mengetahui penyebab kecelakaan helikopter yang menewaskan Presiden Raisi.
Presiden Jokowi menyampaikan duka cita yang mendalam atas meninggalnya Presiden Iran Ebrahim Raisi dalam kecelakaan helikopter di Azerbaijan Timur, Iran.
Jokowi berharap meninggalnya Presiden Raisi tak sampai mengakibatkan dampak ekonomi.
jokowi berharap meninggalnya presiden iran ibrahim raisi dalam kecelakaan helikopter di azerbaijan timur iran
Global utamanya yang berkaitan dengan harga minyak, karena kalau sudah harga minyak naik, terdampak dari peristiwa itu akan berdampak ke mana-mana.